Kamu panas banget sih, sayang? Kamu demam ya, No?
Mama ambilin kompresan ya. Kenapa, Ma? Ini Mama bawain makanan buat kamu. Mama kompres.
Selamat pagi. Pagi. Kamu tau gak, aku tuh percaya loh. Kita jodoh karena takdir. Baju kita sama warnanya.
Iya nggak? Apaan sih kamu pagi-pagi udah gombal? Aku nggak gombal, serius. Ya udah, langsung jalan. Ntar telat lagi, mau ke panti kan? Ya, ke panti asuhan Mutiara Bunda ya.
jalan selayar nomor tujuh belas jalan selayar nomor tujuh belas
Silakan. Eh, aku buka pintunya bentar. Calon istri silakan masuk.
Dari malam Nino.
Belum makan juga. Pas pulang juga mukanya kusut. Aduh, kasihan deh Nino.
Harus sarapan dulu biar aku anterin ke kamarnya.
lagi terdor ya
Bawain makanan buat kamu.
Nanti juga turun.
Kamu tuh sakit.
Udah mama ambilin kopresan.
Kamu diam di sini ya.
Jangan ngelawan mama, oke?
Ya ampun panasnya.
Tunggu ya, sayang ya.
Nino sudah melepas cincin kawinnya.
Keputusan Nino sudah final.
Untuk bercerai sama Elsa.
Badan kamu panas sekali, Noh.
Mama harus ukur ya.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Mas, aku sama Kiki kan beda kelasnya.
Nanti Kiki pasti sempetin.
Tenang aja, Mas Al.
Silakan, Mas Al.
Aduh, Mas Al. Gimana Mas Al udah? Lama ya Mas Al ya? Pasti nggak tega ya meninggalin Mbak Andin.
Mas Al. Mas. Mas Al, Mbak Andin. Mbak Andin, lah aku kok ditinggal. Mbak Andin. Oh iya, dosen kamu siapa?
Kiki udah dapet dosen namanya Pak Rafael, Mbak.
Kak Rafael, bagus dong. Emangnya kenapa, Mbak Andin? Kak Rafael itu teman aku pas aku masih kuliah dan.
Dia itu baik banget orangnya. Jadi bagus kalau misalkan dia jadi dosen pembimbing kamu. Pasti.
Kamu akan selalu dibantu kok. Wah, pas banget ya, Mbak Andin. Oh iya, Ki, aku lupa, Ki. Mbak Andin apa yang lupa?
Apa yang ketinggalan?
Itu masal itu lusa ulang tahun. Aku sampai lupa loh. Mungkin karena lagi banyak urusan ya. Untung aja.
Kalau kita bikin surprise buat Mas Al?
tapi surprise apa ya
Hmm.
Tapi surprise apa ya?
Aduh, apa ya?
Tapi yang jelas Kiki gak bisa bayangin deh, Mbak, kalau nanti kasih surprise ulang tahun Sultan Pondok Pelita.
Wah, pasti acaranya epic. Wah, pasti top markotop gak ada lawannya deh, Mbak.
Aduh, Kiki gak sabar deh, Mbak.
Kamu. Masa gitu, Mbak Andin? Kamu tahu kan Mas Al kayak gimana orangnya? Iya.
Sih. Atau gini aja deh.
Aku harus pikirin dulu yang terbaik buat Mas.
Siap, Mbak Andin. Yaudah.
Andin, semangat.
Ini kenapa jadi becek kayak begini sih?
Ah, Danu, jangan. Danu, stop.
Aduh, ini basah bajunya.
Danu, stop dong, ini kotor semua.
Tuh lihat tuh becek.
Ini gimana sih?
Bandel ya semuanya.
Ngapain mereka di sini?
Bikin gue malu aja mereka ngeliat gue kerja di sini.
Ngapain ada di sini? Mau cari muka?
Pura-pura baik sama anak-anak.
Bukan urusan lo.
Aku datang ke sini karena ditugasin dari Rumah Sakit Sejahtera.
Buat anak-anak panti asuhan.
Mau vaksin anak-anak.
Bu Pantinya ada?
Ibu pantinya lagi sakit, dia dirawat di rumah sakit.
Lagi sakit DBD.
Ada sih asistennya namanya.
Laras, cuma dia lagi ada.
Sampai jumpa lagi.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi